Siapa yang ambil pakaian saya di kamar mandi?
Saya ratain dengan tanah kalian.
Eh, malah diem.
Nuduh-nuduh aja seenaknya.
Tapi kucing gue lebih keren daripada muka lu nih.
Ini sama aja melanggar pasal 375.
Pasal 378 itu pasal penipuan.
Ada orang.
Maaf. Apa tadi pasal?
Gue juga mau ngasih tahu sesuatu tentang pasal.
Gue yang megang.
Dan di Pasar Gending ada bakwan juga.
Cara makannya begini.
Udah. Ah, nurut deh lo. Hah? Di Satu pasal lagi.
Gue sibuk sama Sulika.
Dunia makin indah, Neng.
Gak perlu kopi-kopian lagi.
Dengan segala kerendahan hati.
Boleh sekali lagi.
Lu berdua mau pada ngapain kemari?
Kan gue udah bilang kagak bakalan gue kasih tahu.
Apoy ada di mana.
Kagak, Mak. Kita berdua ke sini mau nanya sama Mak.
Magicom udah bener apa belum?
Kata tukang servisnya.
Magicom gue kagak bisa dibenerin.
Mentang-mentang servisannya dia lagi banyak.
Dia kagak mau deh.
Tenang aja, Mak.
Tadi tuh kita berdua, Mak.
Udah mintain jatah reman, Mak.
Di pasar Genjing.
Maksud lo apa sih?
Udah, cepat sini, cepat.
Jadi begini, Ma.
Mulai besok mama seng.
Usah pake magic yang.
Mulai sekarang pakai yang baru ini.
Udah mulai ada dapat duit nih.
Enggak, gua kagak bakalan terima, lu pada pinter.
Duit kagak halal, kagak ketelan sama gue.
Jangan bagus abis.
Daripada gue makan kagak halal mendingan gue lapar.
Tau gak lo?
Berapa gelas tuh habis?
Pada pulang. Udah jam segini loh.
Ntar aja, Mbak. Tunggu mbaknya tutup.
Kita juga masih betah di mari.
Warungnya yang tutup kali ya.
Mbak Teteh betah.
Apa sih cantik? Kita masih betah di sini.
Pemandangannya enak daripada di pesantren.
Ustadz Jainal dan Ustadz.
Sepuh tahu jam segini.
Masih belum pada pulang.
Saya bisa ndak enak, Mas.
Nggak enak, tinggal kasih aja.
Ke kucing.
Saya tekan muka kalian semua.
Hade bagus maneh.
Eh, mau ke mana?
Saya mau nyuci pakaian kebanggaan saya dulu.
Gak betah pakai baju ini tuh.
Pak Teteh, pamit dulu.
Teh, teh, teh. Kembaliannya ambil aja.
Aa pamit dulu ya.
Kamu juga ngapain masih di sini?
Baju funky saya di mana?
Aduh, mana gua tahu, Ang.
Kamu kan yang baru keluar dari kamar mandi.
Gua gak tahu, beneran gua gak tahu.
Ngeri. Slow sama orang kayak gitu mah.
Lu bakal gue lindungi.
Asal lo jamin kesejahteraan gue.
Orang kayak gitu macem-macem lu.
Ngerti lo maksudnya?
Siram, siram, gue siram dong.
Kalau udah nyiram gue, siapa aja yang ganggu lu, gue lipet.
pake pagi saya ada di mana

Bangkai saya ada di mana?
Bener-bener gua nggak tahu, Ang.
Lu kok gak percaya amat sih sama gue?
Lu tanya aja deh sama dua orang ini nih.

Pakaian pagi saya ada di mana? Mana gue tahu.
Pakaian pagi saya cantolin di kamar mandi, sekarang nggak ada.
Gak usah marah-marah gitu kali. Emang lu pikir kita doang berdua yang mandi di sini?

Keluar kalian, keluar!
Juta tuh.
Keluar. Keluar. Keluar, keluar. Jangan sampai kalian saya obrak-abrik semua.
siapa yang ambil pakaian saya di kamar mandi
Saya ratain dengan tanah kalian.
dih malah diem
Astagfirullahaladzim.
Kamu sudah keterlaluan.
Apa yang sudah kamu perbuat sama Ustadz Sepuh?
Baru saja kamu ribut gara-gara dompet.
Sekarang kamu sudah ribut lagi gara-gara pakaian.
Kalian ini ribut gara-gara benda yang sepele.
Fang, kamu itu sudah keterlaluan.
Kamu dorong Abah Sepuh sampai jatuh.
Saya tidak sengaja dan saya tidak tahu.
Hasil ulah kamu.
Tangan kanan Abah Sepuh itu cedera.
Tapi setelah pakaian kebanggaan saya diketemukan.
bagaimana yang pertama